Sekarang kita sudah punya kartu ATM lagi, Kang.
Simpen atuh, Nin. Nanti kalau hilang susah lagi ngurusnya.
Saya juga senang jadi murid Kang Idan. Sekarang saya jadi pinter.
Sudah, simpen, masukin dompetnya. Nanti kecopetan lagi.
Udah yuk masuk.
Waalaikumsalam. Aduh Akang, Akang ke mana sih beli gula ke warung aja sampai 2 jam?
Warung Centin tutup dah.
Ini akan terpaksa beli gulanya di pinggiran desa.
Yaudah nih, urus Barbara.
Dah, anak kabur.
Pantes lama disuruh ke warung. Ngegosip dulu ternyata.
Aduh, Akang jadi suami pemalas.
Pantesan ini rumah tiap harinya nggak pernah diurus.
Anak juga gak keurus.
Bapaknya ngegosip terus.
Dinas sosial hari ini akan datang, Pak Ustadz RW.
Respon yang cepat dari dinas sosial.
Semoga ini bisa cepat diselesaikan.

Ustadz, ya dengar-dengar Ustadz katanya Eros mau pindah ke Ciraos.
Kamu denger dari siapa?
Dudung yang cerita, Eros katanya mau beli rumahnya Sain.
Nanti kita jemput ibu di mana, Pak?
Tempatnya Pak Mustaqim.
Sekarang pasti tempatnya Pak Mustaqim ramai sekali karena tahun ini banyak yang pulang.
Kangen ya, Pak, sama Marawis.
Febri teh selalu nangis kalau denger marawis.
Iya, Bapak juga bingung kenapa sekarang Marawis tidak ada lagi nya.
Sini dong, jangan jauh-jauh.
Kang Kusoy.
Kang Kusoy mau pergi ke mana?
Kang Kusoy mau ke Cibatu.
Gak usah repot-repot.
Pasti Kang Kusoy mau beliin aku baju buat Lebaran yuk.
Tuh kan ketahuan.
Ya udah, Kang Kusoy.
Tunggu di sini bentar yuk.
Biar akunya siap-siap dulu.
Biar aku temenin Kang Kusoy aja.
Nanti takutnya Kang Kusoy beliin bajunya nggak sesuai sama model yang aku suka lagi.
Tunggu di sini yuk.
Mau masukin laptop dulu.
Mamah Tuti ada?
Mamsnya aku lagi ke kantor.
Kenapa Kang Kusoy nanyain Mams?
Sebaiknya Tuti jangan ke mana mana.
Jangan meninggalkan rumah sebelum minta izin sama mama.
Jadi maksudnya Kang Kusoy, aku nggak boleh ikutan sama Kang Kusoy yuk.
Tapi Kang Kusoy beneran mau beliin aku baju kan?
Kang Kusoy mah gak usah malu-malu.
Setiap ditanya pasti senyum-senyum doang.
Aku seneng kok dapat baju dari Kang Kusoy.
Lebaran kan setahun sekali.
Gimana kalau kita jadiin tanggal hari Lebaran itu?
Samaan sama hari jadian kita.
Jadi kita bisa ngerayainnya sebulan sekali, Kang Kusoy.
Kang Kusoy pergi dulu ya.
Kang Kusoy mau pergi.
Iya, takut kesorean nanti pulangnya.
Gak usah takut, Kang Kusoy.
nanti aku temenin
Temenin.
Tidak usah, Tuti.
Kang Kusoy jalan ya.
Hati-hati yuk, Kang Kusoy.
Waalaikumsalam Kang Ucuy.
Sampai lupa kalau ada Kang Ucuy.
Sekarang kita sudah punya kartu ATM lagi, Kang.
Nanti kalau hilang susah lagi ngurusnya.
Saya juga senang jadi murid Kang Idan.
Sekarang saya jadi pinter.
Nanti kecopetan lagi.
ada apa yun

terima kasih ya
kang janji gak akan selingkuh lagi
kang berangkat dulu ya
bapak bapak prabut yuk
deh kemarin ada yang datang lihat rumah
alhamdulillah terus gimana mak
tapi mak belum iain
karena nawarnya terlalu rendah
Kang.
Akang berangkat dagang dulu ya. Iya, Kang. Kang. Ada apa, Yun? Nanti sore.

Makasih ya. Akang janji.

Terus gimana, Mak?
Rezeki kita teh dia balik lagi.
Lagi ya, Mak. Iya. Emak juga sudah nggak sabar ingin.
Sama orang-orang yang.